Kau tidak punya pilihan lain.
Apa yang terjadi pada Gusti Prabu Siliwangi?
Gusti Prabu Siliwangi telah meninggal.
Tidak, nak. Tidak mungkin, nak.
Ibunda, ibunda tenang.
Ibunda jangan khawatir.
Ayahanda Prabu belum meninggal.
Kakek Guru Hasanuddin sudah menceritakan semuanya kepadaku.
Bahwa Ayahanda Prabu Siliwangi tengah menuju perjalanan.
Ke Istana Samudra.
Untuk menyelamatkan Raka Walang Sungsang.
Dan kabar mengenai Ayahanda Prabu yang meninggal.
Pasti itu bukan Ayahanda Prabu yang asli, Bunda.
Itu ayahanda yang lainnya.
Berarti yang waktu itu mengusir ibunda.
Benar, Ibunda.
itu bukan ayah anda prabu
Itu bukan Ayahanda Prabu.
itu bukan ayah anda prabu
Ayahanda tega melakukan itu semua kepada ibunda.
Kau banyak tanya.
Pergi dari sini.
Kenapa masih di situ?
Pergi dari sini.
Kakanda akan menjalankan hukuman cambuk terhadapku.
Pada hari ini.
Aku akan.
Karena kau perempuan jahat.
Dia bukan Kakanda.
Lalu bagaimana sekarang, Nak?
Jangan sampai berputus asa.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Pasti bisa mengatasi semua masalah ini.
Sekarang kita ke istana Pajajaran saja.
Untuk memastikan semuanya.
Raka, apa yang terjadi padamu, Raka?
Kau pasti tidak berhasil lagi menangkap mereka, bukan?
Uakmu sudah hampir berhasil menangkap mereka.
Tapi tiba-tiba ada pendekar genteng.
Yang sudah menghalangi uang.
Jangan banyak alasan.
Kau akui saja bahwa kau tidak becus, Uwa.
Ini semua gara
ya ini keamanan
Nanda Prabu.
Kenapa, Nanda Prabu?
Tiba-tiba menyerahkan uang.
Siapa lagi yang patut disalahkan?
Ini semua karena kamu ceroboh.
Dan bukan pertama kali.
Sudah sering sekali kau ceroboh.
Prabu belum menyalahkan uakmu.
Nanda Prabu harus mendengarkan pandangan uang.
Mereka semua bisa lolos.
Itu pasti ada orang dalam.
Yang sudah membantu mereka.
Kau jangan asal menuduh.
Selama ini Gagak Lumayung selalu setia kepadaku.
Kamu seharusnya sadar.
Itu sudah pasti.
Yang sudah membebaskan mereka.
Membela Gagak Lumayung bodoh itu.
Tidak mungkin, Tuhan.
Dia selalu setia kepadaku.
Dia tidak mungkin mengkhianatiku.
Uwa benar-benar sangat menyayangimu.
Sudah terlalu percaya kepadanya.
Jika Uwa benar-benar yakin.
Bawakan bukti.
Bahwa Gagak Lumayung adalah seorang pengkhianat.

Baiklah.
baiklah nanda prabu
baiklah nanda prabu
Gua akan membuktikan kepada Nanda Prabu.
Dan Wa juga.

kehadapan nanda prabu
kehadapan nanda prabu
Melayang.
Aku harus memeriksa ruang tahanan.
Ada yang sangat.

kita akan membicarakan ini
Kita akan membicarakan itu.
Setelah kau melepaskan putraku Walang Sungsang.
Dan juga yang lain.
dan juga yang lain
Kau tidak punya pilihan lain.
Ayah, Ayah Anda jangan pedulikan kami.
Sabar, Raden. Tenangkan dirimu.
Saya rasa Gusti Prabu punya alasan tersendiri.
Tidak mungkin berkata begitu kalau tidak ada alasan.
Sana.
Kau duduk bersamaku di pelaminan.
Tidak semudah itu.
Lepaskan dulu putraku Walang Sungsang.
Aku akan membebaskan putramu dan yang lainnya.
Setelah kita menikah.
kau tidak punya pilihan baik
aku ingin tahu